Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Rabu siang kembali menggelar sidang pra-peradilan yang menjerat Buni Yani.
Dalam kasus pengunggahan video Basuki Tjahaja Purnama saat melakukan kunjungan kerja di Kepulauan Seribu.
Kali ini pengadilan digelar dengan agenda sidang tanggapan dari Polda Metro Jaya.
Setelah pembacaan permohonan oleh kuasa hukum Buni Yani dalam sidang pra-peradilan yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Rabu siang, tim kuasa hukum Polda Metro Jaya membacakan tanggapannya.
Dalam sidang kali ini, Polda Metro Jaya menolak semua dalil yang diajukan oleh tim kuasa hukum Buni Yani.
Dan penetapan tersangka kepada Buniani dinilai sudah sesuai dengan aturan hukum yang berlaku.
Pemohon tidak akan menanggapi seluruh dalil pemohon dalam permohonannya.
Akan tetapi hanya menanggapi terhadap hal-hal yang berkaitan dengan masalah penetapan status Buni Yani.
Atau pemohon sebagai tersangka dan penangkapan yang dilakukan oleh termohon.
Sementara itu, kuasa hukum Buniani mengatakan.
Pihaknya akan membawa sejumlah bukti-bukti baru di persidangan selanjutnya.
Serta menghadirkan saksi-saksi fakta dan ahli.
Besok mungkin akan lebih ramai karena besok itu kita akan sampaikan bukti-bukti.
Kita akan uji bukti dan juga kita akan siapkan dan hadirkan saksi-saksi ahli.
Buniani ditetapkan tersangka oleh Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Karena dianggap telah melakukan penghasutan dan penyebaran isu SARA.
Saat mengunggah video Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Tjahaja Purnama. Badru Zamal, Jakarta.